CNN Indonesia Breaking News.
Banjir selama ini menjadi wajah yang tidak terpisahkan dari Jakarta dan juga wilayah-wilayah penyangga Jakarta.
Kita sudah terus menerus bicara mengenai banjir di ibu kota Jakarta dan juga wilayah-wilayah penyangga lainnya.
Tapi kita tidak akan pernah selesai untuk bicara bagaimana cara mengatasi dan menangani masalah banjir yang selama ini memang menjadi wajah dari ibu kota Jakarta.
Kita akan membahas permasalahan banjir di ibu kota pada malam hari ini bersama pakar bioteknologi lingkungan dari UI,
Dan juga sekaligus staf khusus Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Bapak Firdaus Ali.
Pak Firdaus, terima kasih sudah datang.
Saya mau tanya kepada Anda, saya udah kenal Anda lumayan lama Pak, bicara air.
Mengalir dari mana ke mana, bagaimana mekanismenya.
Apa yang Anda mengatakan dalam sebuah acara di media, Anda mengatakan bahwa banjir di Jakarta sudah sangat bisa terprediksi.
Apakah ini yang kita rasakan saat ini adalah penanganan dari sesuatu yang sangat bisa terprediksi itu?
Oke, bencana hidrometeorologi, ya, khususnya banjir.
Itu adalah bencana yang teknologi dan kemampuan ilmu pengetahuan kita itu semakin persisi bisa memperkirakan.
Kapan dan berapa besar curah hujannya dan berapa lama kira-kira.
Itu sudah bisa kita prediksi, kecuali gempa bumi yang kita tidak tahu kapan, di mana, dan berapa besar.
Magnitudenya itu nggak bisa kita prediksi sampai saat ini. Gitu.
Lalu kedua adalah tentara itu jago menembak kenapa? Karena dia latihan terus kan.
Ya, di train terus ya, lama-lama dia jago.
Dan ada orang bertanya ke saya sambil bercanda ya.
Kalau ada negara atau kota di dunia ini di mana kita ingin belajar tata kelola air yang baik itu tempatnya di mana?
Dia bilang di Jakarta. Saya sambil malu sendiri gitu.
Anda menjawab di Jakarta?
Enggak, mereka yang Oh, mereka yang menjawab di Jakarta.
Kenapa Pak Fir?
Kenapa? Karena Jakarta itu yang selalu hampir setiap musim hujan datang dilatih terus oleh alam.
Ya, sehingga saya katakan kembali banjir itu berulang kali datang dan kita tahu kapan dia datang.
Latihannya terus menerus harusnya menjadi kunci sukses dalam penanganan.
Artinya bahwa kita harus lebih piawai dibandingkan negara mana pun juga.
Tapi yang terjadi apa? Kita selalu gagap.
Hari ini kan kita gamang dan luar biasa gagapnya kita.
Kenapa? Karena kita tidak membayangkan di awal masuk musim hujan.
Kita dihadapkan pada kondisi di mana curah hujan yang sangat tinggi sekali.
Teman-teman di BMKG mengatakan ini sangat ekstrim sekali.
Kenapa? Memang benar tahun 2007 curah hujan tertinggi kan cuma 340.
Tahun 2013 cuma 300-an.
Ini kurang dari 12 jam kita dikasih anugerah sebanyak 377 di Halim.
Di Taman Mini, 209 di Serpong.
Ya, 225 di Tomang sana.
Memang besar sekali.
Apakah ini ujuk ujuk terjadi atau bisa diketahui sebelum hujan itu turun, Pak?
Bisa kita ketahui, kita sudah bisa membayangkan.
Tetapi kan persoalannya kita ketahui, tapi kan kita tidak punya antisipasi.
Ya, kenapa saya katakan antisipasi itu dua hal.
Antisipasi dalam bentuk ya infrastrukturnya.
Antisipasi dengan hal yang sifatnya dalam non infrastruktur terkait dengan kesiapan warga dan masyarakat dan pemdanya.
Dua hal ini kita gamang.
Lalu kemudian ya sebetulnya pasca banjir 2013 kan kita sepakat dengan pemerintah pusat bahwa kita akan melakukan penanganan dari hulu sampai ke hilir.
Nggak mungkin saja di hulu diselesaikan, di hilir tidak.
Karena air itu kan mengalir dari atas ke bawah.
Sehingga penanganan yang kita lakukanlah terpadu, terintegrasi.
Itu dipimpin oleh pemerintah pusat karena bicara mengenai lintas daerah.
Oke, lalu pemerintah pusat punya inisiatif di antaranya.
Ya, membangun waduk retensi.
Yang kita kenal ya Waduk Sukamahi dan Ciawi.
Dan akhir tahun 2016 kontrak pembangunannya ditandatangani dan di awal tahun 2017.
Mulai pembebasan lahan dan kemudian saat ini sudah mendekati rampung.
Mudah mudahan di akhir tahun ini atau paling lambat di awal tahun depan.
Waduk Sukamahi Ciawi yang total kapasitasnya 8,1 juta meter kubik itu akan membantu mendelay air mengalir sampai ke Jakarta.
Tetapi ini tidak cukup.
Karena kita berhadapan dengan situasi yang terus dinamis berubah.
Curah hujan 250 itu udah banjir.
Kemudian jadi 300 sampai 350, sekarang 370.
Pola intensitas hujan akan terus bertambah.
Karena dipicu oleh perubahan iklim tadi.
Kita harus bisa mendrive kemampuan berpikir kita.
Kemampuan kita memutuskan untuk melangkah tadi itu juga mengantisipasi perubahan-perubahan yang dinamis tadi. Gitu.
Lalu kemudian tahun 2014-15 kita mulai melakukan inisiasi normalisasi, kita sepakati 33 km pertama itu adalah semacam uji coba.
Itu normalisasi daerah aliran sungai, Pak.
Jadi kita pilih Ciliwung.
Karena Ciliwung ini yang beban terbesar masuk ke ibu kota.
karena ciliwung itu melewati jantung
Jantung ibu kota.
Dia dekat ke istana, dekat ke kawasan elit, Menteng dan sebagainya gitu kan.
Tapi kan kemudian ini tidak berjalan mulus.
Tahun 2017 terjadi pergantian pimpinan pemerintah DKI Jakarta.
Lalu kemudian terhenti.
Ya, terhentinya kenapa? Ya publik tahu. Kenapa?
Nanti kita akan khusus bahas mengenai normalisasi sungai itu Pak Firdaus.
Tapi saya mau tarik dulu ke apa namanya apa yang terjadi di ibu kota Jakarta dan wilayah sekitarnya.
Satu dua hari terakhir Anda katakan sudah sangat diprediksi.
Data-datanya ada, tapi kita semua gagap.
Kita ini apakah pemerintah pusat, apakah pemerintah daerah atau masyarakat sebenarnya yang memang tidak terinformasikan bahwa akan ada curah hujan yang begitu tinggi sehingga potensi banjirnya itu terjadi?
Pemerintah daerah ya yang punya domain khusus di wilayah DKI Jakarta maupun kemudian di penyanggah tadi.
Karena tadi berpikir bahwa nanti hujan puncaknya nanti kira-kira bulan Februari.
Ya, atau mendekati Maret.
Ini kan baru masuk musim hujan.
Sehingga kita kemudian berpikir udah ya belum saatnya.
Oke, kedua apa? Kita lagi belum siap melakukan rekayasa sosial.
Ya, rekayasa sosial itu begini.
Masyarakat yang tinggal di bantaran itu kan belum berhasil kita pindahkan.
Dengan penuh dignity.
Ya, mereka kemudian masih
Di sana.
Ya mereka kemudian masih menganggap bahwa banjir itu adalah ya memang ya, festival tahunan.
Bagi mereka yang tinggal di bantaran tadi.
Ya, terlepas dari apa pun alasannya gitu ya.
Nah, ini dulu mungkin ketika masa kampanye Gubernur Anies berjanji bahwa saya tidak akan pernah menggusur.
Dan itu yang kemudian dipegang dan akhirnya membuat memang orang-orang di daerah sekitar kawasan sungai memang tidak bisa dipindahkan.
Dipindahkan juga.
Lalu kemudian ini merupakan tantangan yang sifatnya non teknis.
Yang menjadi domainnya pemerintah DKI Jakarta.
Nah, normalnya ya di mana pun di muka bumi ini, di kota-kota besar, bantaran sungai itu tidak boleh jadi hunian.
Karena itu adalah bantaran untuk buffer ketika kita menghadapi musim ekstrim curah hujan, dia dibolehkan tergenang.
Ya, dalam keadaan tidak tergenang, dalam keadaan musim tidak hujan, dia boleh dipakai apa saja.
Kegiatan ya sosial, kegiatan publik.
Tapi memang ini.
Tapi apa yang terjadi di Jakarta?
Ciliwung itu kan ya sebelum dinormalisasi itu kan ada yang tinggal cuma 4,5 meter.
Ya harusnya kan ya lebarnya 20 meter minimum.
Kalau di luar negeri ada istilah river view gitu ya dan harganya mahal, ini mereka punya river view sebenarnya.
Kita punya river view tapi kita pantati selama ini.
Ini yang masalah sosial yang tidak terselesaikan.
Pak Firdaus, tapi sepertinya banjir kali ini lebih cukup agak parah dibanding beberapa tahun terakhir gitu.
Apa yang menyebabkan kali ini begitu parah?
Apakah curah hujannya yang lebih parah dibanding sebelumnya atau ada hal-hal lain yang menurut Anda ini menjadi lebih kompleks dan lebih parah akibatnya gitu, Pak?
Sebetulnya dibandingkan dengan kejadian tahun 2007, kita lebih beruntung saat ini setidaknya.
2007 itu dengan 340 mm, kejadiannya tiga titik.
Hujan di hulu sangat tinggi sekali, dalam kota sangat tinggi, dan keadaan yang tidak menguntungkan lagi di laut keadaan pasang.
Jadi kalau saya berkali-kali mengatakan jika tiga kondisi ini terjadi saat bersamaan, Jakarta akan lumpuh total.
Dan 2007 kita mengalami.
Iya, karena kan air nggak bisa mengalir ke laut.
Ya, untung saja kejadian tanggal 31 sampai tanggal 1 kemarin dan
Sampai hari ini kejadiannya tidak ini.
Di mana yang agak ada blessing di sebelah mananya?
Tetapi kemudian ini menjadi parah.
Karena terjadinya merata di Jabodetabek.
Sehingga air itu kan sebetulnya kan bejana berhubungan.
Ya, kalau kemudian banjirnya hanya ada di selatan, di utara, di tengah.
Di tengah kota tidak banjir, dia akan terbantu.
Atau kemudian adanya di timur, di tengah-tengah pasti akan aman dan sebaliknya, ini merata sekali.
Sehingga ruang untuk air bergerak semakin terbatas.
Ya, ditambah kemudian di laut juga ya lumayan slow pengalirannya tadi gitu. Nah.
Faktor ketiga ada yang mengeluhkan, Pak, saya udah 15 tahun tinggal di sini nggak pernah banjir.
15 tahun yang lalu kita masih punya ruang resapan yang lumayan.
Karena dalam 10 tahun ini kan kita masif sekali.
Pembangunan kita gitu.
Ini yang sering tidak disadari dan ini perlu saya jelaskan ke publik.
Bahwa ini sebetulnya ya bukan suatu hal yang aneh.
Ya, misalkan kalau kita punya semacam kajian analisa dampak lingkungan, itu sesuatu yang sudah bisa kita prediksi.
Dan kita sudah bisa menyiapkan tools untuk mengantisipasinya.
Hanya persoalannya kita lakukan nggak antisipasi tadi.
Itu kuncinya di sana.
Oke, Pak Firdaus, kita akan break dulu.
Setelah ini kita akan bicara mengenai rekayasa rekayasa tadi.
Karena memang banjir menjadi sebuah hujan yang tinggi.
Jakarta tipologi seperti itu.
Banjir menjadi sesuatu yang necessity.
Sesuatu yang memang pasti akan kita alami.
Tapi bagaimana untuk mengatasinya dengan berbagai rekayasa teknologi,
Termasuk rekayasa sosial tadi.
Kita akan bahas mengenai rekayasa-rekayasa itu.
Usai jeda tetap bersama kami di Breaking News CNN Indonesia.
Oke, saat ini saya masih bersama dengan staf khusus Menteri PUPR.
Dan juga pakar bioteknologi lingkungan Pak Firdaus Ali.
Pak Firdaus, kita bicara mengenai rekayasa nih.
Nah, yang paling teringat kalau kita bicara mengenai rekayasa teknologi,
Sosial tadi Anda masukkan itu.
Adalah bagaimana kita menangani sungai-sungai di Jakarta.
Tapi ada satu headline dari Detik yang kemudian menjadi bahan diskusi publik.
Selama 1-2 hari terakhir ini ketika kita bicara banjir.
Mengenai normalisasi dan ada yang konsep baru katanya naturalisasi.
Nah, oke, saya bacakan ya.
Nah, ini Pak Firdaus boleh dijelaskan nih Pak. Ini
Ini ada, apakah ini sesuatu yang bertentangan atau ada apa yang bisa Anda jelaskan?
Sebetulnya tidak bertentangan.
Tetapi menempatkannya salah.
Ya, kenapa salah saya katakan salah gini.
Normalisasi itu adalah upaya rekayasa yang kita lakukan untuk mengembalikan kapasitas tampung badan air.
Seperti semula atau bisa lebih besar lagi.
Di antaranya seperti apa?
Kita perlebar, kita pasang turap kiri kanan biar aman.
Lalu kemudian kita dredging, kita dalamin.
Lalu kemudian kita bebaskan bantaran sungainya dari hunian sehingga tidak ada risiko kalau kejadian ya ekstrim. Ya.
Itu yang disebut dengan normalisasi.
Lalu kemudian Gubernur Anies mengintroduce istilah baru.
Terminologi baru yaitu disebut adalah naturalisasi.
Yang saya tangkap dari penjelasan beliau di media.
Dia inginnya itu sungai tadi itu tidak ada turap.
Tidak ada betonisasi.
Ada betonisasi.
Nanti kemudian cuma batu kali.
Lalu nanti kemudian ada interaksi antara biota yang ada di sungai dengan di sana.
Saya bilang itu tidak salah.
Kalau dilakukan di tempat di mana.
Misalkan kita ingin bangun ibu kota baru IKN ya.
Di mana lahannya luas sekali.
Ya, bantalan sungainya bisa kita bikin barangkali lebarnya 500 meter.
Nggak ada masalah.
Tetapi di Jakarta kita tidak punya lahan.
Jangankan mau bikin konsep naturalisasi tadi.
Untuk memindahkan warga yang ada di bantaran sungai saja.
Kita struggle-nya setengah mati.
Jadi yang saya katakan bahwa.
Mimpinya Gubernur Anies itu.
Untuk punya sungai alami.
Itu sangat bagus sekali.
Tetapi utopia ketika kita berhadapan dengan realita yang ada di Jakarta.
Jadi itu ide yang utopis.
Tapi memang agak berbeda ya.
Kalau kita bicara konsep antara normalisasi dengan naturalisasi.
Yang dipahami oleh Gubernur Anies.
Dengan normalisasi yang dipercaya oleh Presiden Jokowi.
Itu memang dua hal yang cukup berbeda dalam menangani sungai.
Ditahan dulu Pak Firdaus.
Kita akan menyapa rekan kita.
Yang juga ada di dekat sungai.
Ada di dekat kawasan Kalimalang.
Yang saat ini berada di Universitas Borobudur, Jakarta Timur.
Bisa diceritakan bagaimana situasi pengungsian di sana?
Ya, Budi, selamat malam.
Situasi pengungsian yang ada di Masjid Universitas Borobudur.
Ini masih ramai oleh para pengungsi.
Karena total dari pengungsi yang ada di Masjid Universitas Borobudur ini.
Dan terdiri dari laki-laki 467 orang.
kemudian juga perempuan empat ratus lima puluh sembilan
Lansia 51 orang.
Ibu hamil 8 orang.
Dan juga balita sebanyak 114 orang.
Nah, besok karena masjid ini akan digunakan untuk ibadah sholat Jumat.
Para pengungsi ini akan digeser terlebih dahulu ke bagian Aula D.
Sehingga pada saat sholat Jumat ini masih bisa digunakan untuk ibadah.
Dan setelah nanti ada ibadah sholat Jumat.
Para pengungsi juga bisa kembali lagi ke bagian masjid ini.
Atau menetap di bagian Aula D.
Tergantung nanti situasi dan kondisi yang akan diberitahukan kembali oleh panitia.
Yang memang selalu berjaga hingga malam hari ini.
Kemudian juga selain itu Budi, dapat diinformasikan bahwa
Tadi juga panitia sempat menyebutkan.
Jika memang rumahnya sudah ada yang surut.
Banjirnya sudah tidak terlalu tinggi.
Diharapkan untuk kembali pulang ke rumahnya.
Agar mengurangi volume dari para pengungsi yang berada di masjid ini.
Karena kalau tadi siang hingga malam hari ini saya
Saya diam di bagian dalam.
Untuk berinteraksi dengan para pengungsi.
Begitu penuh sesak.
Banyak sekali pengungsi yang memang hilir mudik.
Jalan masuk keluar untuk mendapatkan bantuan.
Kemudian juga mengambil makanan.
Dan juga sembako lainnya yang diberikan oleh para tim relawan dan juga panitia.
Ini sehingga sangat hektik sekali berada di dalam masjid.
Yang tidak terlalu lebar ini untuk volume.
Atau dari jumlah pengungsi yang sebesar 926 tadi.
Nah, kemudian juga diharapkan nantinya.
Jika memang sudah berada di rumah.
Tidak perlu lagi kembali ke
Karena nanti bantuan juga akan disalurkan langsung.
Pada rumah-rumah yang memang sudah surut kondisinya.
Nah, untuk warga yang memang masih tinggi intensitas airnya.
Bahkan untuk di kampung Cipinang Melayu ini.
Ketinggian airnya mencapai 2,5 meter.
Ini masih diperbolehkan untuk berada di sini.
Di camp untuk pengungsian.
Nanti akan diberikan bantuan dan juga pengobatan.
Dan berbagai fasilitas lainnya.
Kalau saya boleh ceritakan juga di sini fasilitasnya cukup lengkap.
Tim dokter yang selalu bersedia.
Ruang laktasi untuk ibu-ibu yang sedang menyusui.
Dan juga tindakan-tindakan khusus untuk para lansia dan juga balita.
Di sini sangat bagus sekali.
Seperti itu, sangat cepat tanggap.
Sehingga nantinya bisa membantu para pengungsi yang berada di sini.
Untuk tetap bertahan hidup.
Karena di sini juga nantinya posko ini akan dibuka selama satu minggu ke depan.
Atau jika memang nanti air sudah benar benar surut.
Barulah posko ini benar-benar ditutup, Budi.
Ini orang-orang yang mengungsi itu.
Kebanyakan mereka tinggal di kawasan atau daerah mana?
Dan seberapa parah kawasan yang mereka tempati terkena banjir?
Ya, kalau untuk warga yang berada di posko ini adalah berasal dari Kelurahan Cipinang Melayu.
Yang terkena dampak dari banjir yang kita ketahui bersama ini tingginya mencapai 2,5 meter.
Untuk kawasan di Kelurahan Cipinang Melayu.
Dan kawasan terdampak dari banjir ini mencapai 13 RW.
Sehingga dari 13 RW ini ada sekitar 267 KK.
Dan terdiri dari 926 jiwa.
Sehingga memang masjid ini sangat diprioritaskan untuk para korban yang berada di sekitaran Kelurahan Cipinang Melayu.
Untuk mendapatkan bantuan dari pemerintah, dari relawan, dan juga dari berbagai lembaga sosial.
Yang memang sejak dari kemarin bahkan tadi siang pun terus berdatangan.
Kalau boleh saya gambarkan juga sebetulnya bantuan yang atau logistik yang sangat dibutuhkan oleh warga di sini.
Adalah bukan makanan.
Kalau makanan dan juga minuman di sini sangat banyak sekali.
Namun yang paling penting dibutuhkan adalah selimut, jaket, lalu juga susu formula khusus untuk batita atau bayi di bawah usia 3 tahun.
Untuk balita juga dan juga beberapa perlengkapan pakaian yang layak pakai.
Karena tadi juga di luar masih sangat mengantri untuk mendapatkan pakaian layak pakai, Budi.
Si Aditya Aksani yang melaporkan dari Kalimalang, Jakarta Timur.
Saya mau ke Pak Firdaus, kita mau menanggapi dulu ini katanya teman saya Adit.
Ada 900 pengungsi dan mereka itu kebanyakan warga Cipinang Melayu.
Ini kan daerah langganan banjir juga Pak ya.
Anda bisa jelaskan nggak apa yang membuat Cipinang Melayu ini menjadi kawasan langganan banjir?
Padahal kalau kita lihat di kanan dan kirinya itu ada banjir Kanal Timur dan juga ada Kalimalang yang harusnya bisa menjadi buffer tadi.
Apa yang bisa Anda jelaskan, Pak?
Pertama adalah memang curah hujan sangat tinggi sekali di daerah Halim, ya, daerah apa namanya Taman Mini dan sebagainya.
Karena kan tadi itu berimpact.
Ke kawasan di bawahnya, di hilirnya.
Dalam saat yang bersamaan, ya, beban di Ciliwung kan lagi besar.
Sehingga kemudian airnya tidak bisa dilimpaskan ke semuanya.
Sehingga ini kemudian tertahan.
Kemudian aksesnya ke BKT juga masih belum tersambung dengan lancar.
Kawasan ini kan juga relatif rendah.
Sehingga ini yang menyebabkan ya beban yang ada di kawasan Cipinang tadi itu memang ya seperti apa yang terjadi saat ini.
Kalau Kalimalang itu seberapa cukup membantu, Pak?
Dan BKT sendiri seberapa cukup membantu dalam menangani dan mengurangi banjir di kawasan-kawasan yang biasanya terdampak?
Oke, Kalimalang sebetulnya kan itu alirannya dari Jatiluhur ke Jakarta dalam rangka menyediakan air baku untuk air minum Jakarta. Ya.
Kalimalang sudah kita lakukan upaya namanya dredging untuk mengembalikan kapasitasnya.
Dredging, Pak. Ini bentuk normalisasi atau naturalisasi?
Bisa dikategorikan normalisasi.
Untuk apa? Untuk menyediakan air baku lebih besar lagi untuk kebutuhan air Jakarta.
Nah, Kalimalang memang tidak diperuntukkan untuk apa? Untuk sistem pengendali banjir kita.
Oke, yang kita desain untuk di timur itulah adanya kanal Banjir Timur. Banjir Timur.
Itu memotong lima sungai.
Sehingga lima sungai ini yang dilayani.

Sehingga beban curah hujan yang tinggi ya yang masuk ke BKT itu hanya memotong sungai yang tadi lima tadi.
Sementara sungai yang tidak terkait langsung dengan aliran ke BKT tadi ini yang menjadi ya air limpasan yang sangat mengganggu sekali untuk ditangani.
Salah satunya yang terdampak pada Cipinang Melayu adalah Sungai Ciliwung tadi Pak.
Ini kan ada pemerintah provinsi.
Pemerintah pusat kan punya mimpi melakukan sodetan Ciliwung.
Rame-rame beberapa tahun lalu kita happy semua nih, kayaknya ada harapan baru.
Kawasan teman-teman kita di Cipinang dan kawan-kawannya dan wilayah sekitar untuk tidak terdampak banjir.
Tapi sudah sejauh mana sih Pak perkembangannya Pak, dan apa yang membuat ini lama sekali?
Ini juga sangat menyedihkan sekali.
Ya, pembebasan lahan yang panjangnya sodetan 1,2 kilo masih tersisa 600.
Itu masih belum mampu diselesaikan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan itu sudah ke pengadilan dan sebagainya.
Jika itu terselesaikan sebetulnya, katakan tahun lalu, beban yang ada di Ciliwung itu setidaknya 60 meter kubik per detik itu bisa kita alirkan ke Kanal Timur.
Sekali lagi, inilah kegagalan kita dalam mengantisipasi sifatnya yang tadi itu yang masalah sosial.
rekal sosial tadi
Sosial tadi.
Ini karena masalah.
Kan bayangan kita nih Pak.
Sodetan itu kan ya wes, sodet itu kan di bawah aja, jadi orang tetap bisa beraktivitas secara normal di atas gitu.
Apakah semudah itu bayangannya Pak?
Atau ada yang lebih kompleks dari itu?
Ya, seperti begini.
Karena kedalaman sodetannya tidak terlalu dalam, seperti beda dengan MRT gitu kan.
Sehingga ya kalau MRT dalam sekali.
Dan di atasnya kita masih bisa beraktivitas.
Tapi karena ini kan sangat dangkal sekali.
Karena muka air di Ciliwung ya sedikit lebih tinggi dengan di Kanal Timur.
Sehingga kemudian kita tidak mungkin membuat lebih rendah.
Nanti malah kemudian dia nggak bisa mengalir ke apa.
Nah, sehingga jalur di atas sodetan tadi itu memang harus dibebaskan.
Karena jangan sampai ada hunian di sana nanti bisa amblas ke bawah gitu.
Ini yang menyebabkan dibutuhkan pembebasan lahan tadi.
Apa yang membuat pembebasan lahan begitu sulit kalau dari analisa di PUPR sendiri juga mungkin mendalami betul masalah ini, Pak Firdaus ya.
Apa yang membuat ini begitu lama dan begitu sulit selain negosiasi yang
Yang memang pastinya berbelit-belit gitu, Pak.
Ini kan bagian dari tugasnya Pemprov DKI Jakarta.
Mungkin saya tidak tahu persisnya, yang tahu adalah Gubernur DKI Jakarta.
Ingin mencoba melakukan pendekatan persuasif dengan narasi yang tadi itu ya, yang lebih soft.
Tapi ketika berhadapan dengan ya tanah, pembebasan tanah.
Ya, narasi bagus tidak menjamin bahwa itu akan menyelesaikan masalah.
Pembebasan lahan tadi ya kadang-kadang dibutuhkan tindakan hukum.
Dibutuhkan tindakan yang tegas dan keras, kadang-kadang menimbulkan masalah sosial gitu.
Tapi ini yang menurut hemat saya bahwa.
Cara komunikasi publik yang ditempuh oleh DKI Jakarta ini ya membuat ya butuh waktu panjang.
Untuk ya masyarakat yang terkena tadi itu bisa memahami dan menerima.
Kedua adalah kita masih berpikir dengan cara lama.
Cara lama itulah ganti rugi.
Diganti tetap rugi yang.
Namanya aja ganti rugi ya Pak.
Padahal sebetulnya ya Pak Presiden sudah mengatakan.
Pola ganti rugi kita ganti dengan ganti untung.
Jadi kalau harga tanahnya di sana misalkan adalah X.
Kalau kita ganti dengan X plus 1 plus 2.
Ya, pasti yang diganti pasti akan senang.
Ganti untung namanya.
iya ganti untung
Tapi kalau harganya X, tapi yang dia terima adalah X minus 1 minus 2.
Ini yang kemudian disebut dengan ganti rugi tadi. Gitu.
Pendekatan ini juga tidak akan menyelesaikan masalah.
Dan ya apalagi.
Pendekatan ganti untung itu, Pak?
Ya harusnya dengan ganti untung.
Loh, tapi kan sudah presiden sudah mengatakan ganti untung.
apa yang membuat ini tidak jalan
iya tapi kan pelaksanaannya di lapangan kan
DKI Jakarta, bukan di pemerintah pusat.
Ini jadi PR juga Pak nanti kalau kita bicara mengenai koordinasi.
Kita kembali lagi ke problem tadi, Pak.
Ini banyak publik yang belum mengerti sebenarnya.
Bagaimana dan apa sih naturalisasi dan apa normalisasi?
Pak Firdaus tadi sudah mengatakan bahwa normalisasi itu.
Menjadi sesuatu yang necessity.
Harus sekali dilakukan.
Untuk bisa mengatasi, paling tidak mengurangi.
Banjir di Jakarta.
Tapi Gubernur Anies punya ide baru.
Yang cukup revolusioner kabarnya.
Kita dengarkan lagi yuk.
Penjelasan Gubernur Anies mengenai apa sih naturalisasi.
Memang kita tidak meneruskan betonisasi.
Karena kita lakukan naturalisasi.
Saya tunjukkan di sini nih.
Mas, ini yang
Ini saya ambil contoh dari.
Contoh kasus di Singapura.
saya boleh tunjukin ya
Ini tempat yang sama nih.

2008, ini tahun 2012.
Inilah yang disebut dengan normalisasi.
Air dialirkan secepat mungkin sampai ke laut.
Dalam waktu berikutnya.
Ini masih lokasi yang sama.
Dibangun ekosistem sungai.
Di mana ada kehidupan di situ.
Makhluk-makhluk.
Dan air itu bukan hanya dialirkan.
Tapi juga bisa terserap.
Inilah contoh naturalisasi.
Nah, yang kita mau bangun di Jakarta adalah.
Contoh naturalisasi sungai.
Dan ada contoh-contoh yang lebih menarik.
Saya berikan apa contohnya nih.
Karena memang sebuah ekosistem, bayangkan kalau itu kanal.
Beda sekali, bukan?
Ini contoh kasus di Jepang.
Sekarang dunia ini bergerak.
Pada sebuah kota yang berbasis pada.
Environmental.
Friendly system, sustainable development.
That's the future.
Maukah Jakarta mengadopsi sistem yang
Justru masa lalu.
Saya bagaimana menjawab pertanyaan anak cucu saya di kemudian hari?
Kalau nanti justru mengadopsi konsep yang lama.
Di kota yang sangat sempit seperti Jepang saja.
Normalisasi itu sering menjadi betonisasi.
Secepat mungkin membawa air ke laut.
Itu memperlambat gerakan air.
Karena itu membiarkan bentuk-bentuk sungainya.
Kemudian air juga bisa terserap.
Dan kemudian kita mempertahankan ekosistem.
Apakah mungkin dilakukan?
Tetangga kita sudah melakukan nih.
Udah jadi contohnya.
Bahkan di tempat yang seperti ini sekalipun.
Jadi insya Allah itu kita lakukan.
Kita garap ini.
Mulai 2019 kita sekarang sedang mengerjakan di Situ Babakan.
Kita akan membahasnya.
Sebelum bicara mengenai naturalisasi.
Tadi Gubernur Anies mengatakan bahwa normalisasi seperti yang Pak Firdaus dan mungkin Presiden katakan itu konsep lama.
Bisa disebut betonisasi.
Intinya secepat mungkin membawa air itu ke laut.
Udah itu aja kerjaannya gitu.
Seberapa benar dan atau mungkin kurang benar ide itu?
Apa yang dikatakan Anies juga benar.
Tapi dia lupa. Apakah itu salah?
Tapi dia lupa.
Dibandingkan Singapura.
Singapura kan luasnya 752 km persegi.
Dia nggak memikul beban limpasan dari daerah lain.
Jakarta itu luasnya 662 km persegi.
Tapi dia memikul di hulunya yang jauh lebih masif lagi dari luasnya.
Jadi dia lupa.
Tadi membandingkan Singapura dengan Jakarta gitu kan.
Ya, di Singapura dia tidak punya beban dari hulu.
Dia hanya beban dalam kota.
Drainase dalam kota.
Curah hujan dalam kota.

Sehingga kemudian lahan yang tersedia tadi mereka bebaskan.
Lalu kemudian dia rubah konsepnya tadi.
Karena mereka tidak perlu membebaskan lahan.
Sehingga apa yang dikatakan Anies tadi itu adalah.
Melihat indahnya sebuah.
Tapi lupa realita yang ada di Jakarta.
Kalau Anies ingin menahan air selama mungkin.
Ini sekarang kejadian.
Kita menahan air selama mungkin sekarang terjadi ini kan.
Menahan air selama mungkin.
Dan tidak dialirkan.
Tidak dialirkan.
Dan itu secara alami kok.
Apakah ini yang diinginkan Anies, menahan air selama mungkin?
Di sungai tadi gitu.
Karena kita memikul beban dari hulu.
Ini yang dia lupa.
Dia bukan gubernur DKI Jakarta.
Yang kemudian teritorialnya cuma lepas.
Di kiri kanannya adalah laut.
Singapura itu laut kiri kanannya.
Depan belakangnya gitu.
Kita di atas lain itu ada hulu yang membawa beban limpasan yang tinggi gitu.
Jadi artinya apa?
Air tadi, begitu dia jenuh muka tanahnya.
Dia itu harus disalurkan ke laut secepat mungkin.
Kalau tidak, sama dengan kemacetan.
Jadi kalau tidak kita buka pintu tol itu lebih banyak lagi.
Antrinya makin lama makin parah sekali gitu.
Jadi seharusnya penasihatnya Anies itu paham dengan logika sederhana ini gitu.
Ideal sekali kalau seandainya kita punya lahan.
Kita bisa membebaskan lahan.
Saya setuju kalau Anies bisa membebaskan kiri kanan Sungai Ciliwung.
Lebar ke kiri 100 meter, ke kanan 100 meter.
Bikin alami tadi mungkin bisa dilakukan.
Tetapi tidak mungkin, kenapa?
Kita punya beban di hulu masalahnya ini yang dia tidak paham sama sekali gitu.
Jadi masalahnya adalah idenya tidak reliable dengan kondisi Jakarta sekarang.
Tepat sekali, Didit.
Ini saya katakan, dia melihat rumput tetangga, pohonnya sangat berbuahnya sangat lebat sekali.
Dia lupa tanah dia nggak subur.
Tapi Gubernur Anies kan mengatakan bahwa ide ini sebenarnya mungkin saja.
Dengan contoh-contoh tadi, ini kan dibandingkan mungkin konsep betonisasi ala Pak Jokowi Ahok misalnya dengan Gubernur Anies ini beda gitu dengan naturalisasi.
Tadi kan di Apple dibanding-bandingkan dan kayaknya dengan kondisi aliran sungai dan kawasan kanan kiri yang saat ini kayaknya bisa tuh.
Dengan banyak sekali tanaman-tanaman, ekosistem air terserap, ekosistem bisa tumbuh, tidak menggunakan turap tapi menggunakan batu kali.
Tidak bisa.
Kecuali kalau dia bikin di saluran kecil yang tidak memikul beban dari hulu.
Ya, misalkan saluran-saluran yang cuma lokal bisa.
Tapi jangan lupa ya, kondisi tanah kita beda juga dengan di Singapura tempat lain.
Ya, tanah kita kalau dia udah jenuh air, dia nggak bisa menyimpan apa-apa lagi.
Jadi paham itu kan, Dit.
Beda. Jadi gini, ketika kita punya melihat konsep yang bagus di luar sana, lalu kemudian ya kalau enggak dari dulu kita udah lakukan, Dit.
Jadi bukan karena apa beda pemimpin ya, karena memang idenya tidak reliable.
Kalau dari dulu.
Apa yang membuat Gubernur Anies kemudian berpikir bahwa ide yang kata Pak Firdaus katakan kalau bisa dari dulu juga udah kita lakuin.
Apa yang membuat beliau merasa bahwa kali ini bisa dilakukan dan beberapa tempat sudah mulai.
Katanya tadi Setu Babakan misalnya.
Tidak bisa di situ Babakan itu bukan menampung air dari hulu, dari beban dari ini limpasan dari hulu gitu.
Saya juga bisa bikin di depan rumah saya.
Jadi saya katakan untuk Kali Ciliwung.
Kalau saya pakai bisa menggunakan kata-kata yang lebih sederhana lagi bahwa sampai Lebaran Kuda pun tidak akan mungkin kita lakukan itu kecuali.
Apa saja syarat yang harus dilakukan untuk bisa merealisasikan itu?
Di hulu, bendungan dibikin sebanyak mungkin dan airnya kita kontrol mengalirnya sesuai dengan kita inginkan.
Dan di kiri kanan Ciliwung itu 500 meter ke kiri, 500 meter ke kanan dibebaskan lahannya udah.
Bikin aja nggak apa-apa.
Tapi jangankan sebanyak itu.
Membebaskan lahan untuk normalisasi aja, cuma berapa meter.
Sampai detik ini kita gagal dan gagap.
Pak, kenapa sih tadi kalau dikesankan betonisasi atau pemasangan turap atau pemasangan beton di kanan kiri sungai itu menjadi bentuk bagian dari normalisasi itu?
Sepertinya tidak eco friendly, tidak pro dengan pengembangan ekosistem yang harusnya ada di aliran sungai supaya Jakarta punya sungai yang bersih, jernih, dan ekosistemnya baik.
Didit, saya.
Saya katakan kembali.
Karena kita memikul beban dari hulu.
Beda dengan sungai-sungai lain di Jepang, mereka sudah punya mendivert dulu aliran yang masuk ke dalam tadi itu yang sudah betul-betul terkontrol.
Debitnya bisa kita atur. Ini kan enggak, kita nggak bisa mengendalikan.
Kadang-kadang pohon tempat tidur juga mengalir ke ini gitu kan.
Bisakah Anies bikin seperti itu?
Enggak mungkin saya bilang, kecuali kita bikin reservoir besar di atas sana lalu kemudian kita atur kendali air yang mengalir ke sungai tadi gitu.
Jadi sangat tidak mungkin.
Sangat tidak mungkin.
mungkin saya akan belajar sekolah lagi s tiga
Ide itu pernah didiskusikan dengan pemerintah pusat nggak, Pak?
Karena memang ini kan ya kalau bicara mengenai aliran sungai ya ini tidak hanya punyanya Jakarta tapi juga pemerintah pusat ada di situ.
Apalagi kalau kita bicara Ciliwung gitu misalnya Pak.
Ini kan ide yang besar, ide yang progresif gitu.
Dan perlu melibatkan banyak orang, banyak pihak gitu.
Setahu saya kami di Kementerian PUPR ya berapa kali mengundang Gubernur Anies untuk datang menjelaskan.
Alhamdulillah belum pernah datang.
Mengenai naturalisasi ini?
Ya dikirim staff yang staffnya juga nggak mengerti.
Apa yang dimaksud dengan naturalisasi tadi gitu.
Jadi sampai detik ini sepengetahuan saya, Gubernur Anies belum pernah menjelaskan ke teman-teman di PUPR yang saya yakin.
Mereka jauh lebih piawai, lebih pakar dibandingkan saya sendiri.
Karena mereka orang teknis yang kemudian dia bergelut dalam dunia sumber daya air tadi.
Sudah ada yang dari Anda mengurusi banyak memantau bagaimana aliran sungai juga di Jakarta, Pak Firdaus.
Ide Pak Anies ini sudah ada yang jalan belum?
Dari pemantauan pemerintah pusat sendiri.
Kalau tadi dikatakan Situ Babakan, ada beberapa lain katanya sudah mulai diganti karena turap-turapnya dengan batu kali.
Saya katakan kalau untuk sifatnya kecil, tidak menampung aliran dari hulu yang masif dasnya itu bisa kita bikin.
Di rumah saya sudah bisa bikin kok.
Bisa dibikin, tetapi kan dia tidak memikul beban limpasan yang tinggi.
Tapi untuk Ciliwung, Krukut, Pesanggerahan, Angke, ya.
Ya nggak mungkin, it's impossible kita membawa jumlah debit yang sampai 750 meter kubik per detik tadi itu untuk ditahan.
Tahan satu jam saja udah tenggelam, coba bayangkan.
Itu tadi menahan air selama mungkin itu kan ini.
Karena konsepnya Pak Firdaus secepat mungkin mengalirkan air ke laut gitu ya.
Oke, apa yang membuat gini Pak, tadi apa yang membuat itu tidak reliable? Tadi Anda sudah katakan bahwa memang kondisinya berbeda dengan daerah-daerah lain.
Singapura misalnya.
Atau Jepang yang diberikan contoh gitu ya Pak ya.
Tapi kemudian kalau bicara mengenai natural, saya lupa mau nanya apa kepada Pak Firdaus gini ya.
Tapi kalau kita bicara naturalisasi, apa yang membuat Gubernur Anies betul-betul yakin bahwa konsep ini memang betul bisa dilakukan dan dijadikan bahkan sudah keluar Pergub menjadi agenda utama gitu dalam melakukan naturalisasi atau menangani aliran sungai gitu, Pak?
saya boleh beri pertanyaan
Mungkin barangkali Gubernur Anies dapat pembisik yang hanya melihat cuman indahnya sesuatu dari gambar.
Tidak tahu realita apa yang ada sesungguhnya di balik semua itu.
Sama ya, analogi Singapura tadi, dia lupa Singapura itu dikelilingi oleh laut kiri kanannya, depan belakangnya gitu.
Kita kan enggak, Jakarta itu menampung laut cuma di utara.
Kita di kiri kanan kita ada beban yang dari Cisadane, kemudian dari kali.
Bekasi, di samping Ciliwung, ya Krukut, Angke, Pesanggerahan.
Bebannya sangat masif sekali ketika musim hujan yang tinggi ini gitu kan.
Nah, dia tidak tahu juga bahwa ya situasi soil tanah kita itu beda.
Dan dia juga tidak paham mungkin pada saat dia melontarkan tadi bahwa persoalan sosial di bantaran sungai itu sudah puluhan tahun tidak terselesaikan.
Karena tadi itu, ya kita mendelay mengambil keputusan tegas, ya tega-tegaan untuk bisa kemudian menyelamatkan.
Sempat mengalami masa tega tegaan dan akhirnya lumayan nggak hasilnya, Pak, untuk bisa mengurangi banjir gitu?
Masa-masa sebelumnya misalnya atau sebelum Gubernur Anies ada? Ya pernah.
Presiden itu. Ya, Gubernur Jokowi kemudian dilanjutkan sama Ahok, kan Ahok sikat ya dengan cara yang betul-betul sangat ini sekali gitu, sangat keras sekali gitu.
Apa?
Sebetulnya memang ini demi keselamatan si masyarakat tadi.
Ya, kemudian kita pindahkan mereka ke rumah susun, hanya kan kemudian itu terhenti.
Bahwa membangun memindahkan masyarakat tadi tidak hanya memindahkan physically, tapi juga memindahkan aktivitas sosial ekonomi mereka.
Sehingga mereka tidak kembali lagi ke bantaran tadi gitu.
Ini yang belum selesai.
Belum selesai dituntaskan, tiba-tiba berganti gubernur, ganti kebijakan.
Dan Anda lihat kebijakan ini betul-betul bertolak belakang dengan pembangunan yang dilakukan oleh dua gubernur sebelumnya.
Ya, saya demikian.
Oke, apakah kalau tadi kita bicara mengenai salah satu biang kerok dari banjir di Jakarta adalah tentu saja debit permasalahan yang ada di sungai kita.
Apakah bentuk atau konsep naturalisasi yang dicanakan Gubernur Anies inilah kemudian menjadikan normalisasi jalannya lambat sekali gitu?
Sehingga mungkin apa yang kita harapkan untuk bisa aliran sungai kita lebih prima ke depannya menjadi kurang prima dalam bisa menangani dan mengendalikan.
Ya, karena Anies memilih naturalisasi kemudian tidak mau melakukan normalisasi, akhirnya terhenti.
Di 16 km tadi terhenti.
Dari 33 km yang harus kita selesaikan tadi.
Oke, bicara 16 dan 33 km kita akan baca itu karena kemarin sempat ada sedikit perdebatan antara Menteri PUPR Pak Basuki dengan Gubernur Anies.
Kita akan bahas itu saja deh Pak Firdaus, kami akan segera kembali.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Kita tadi sudah membahas bagaimana konsep naturalisasi dengan konsep normalisasi ini, akhirnya kita punya penjelasan yang cukup baik.
Jadi sebenarnya memang itu dua konsep yang berbeda dan satu mungkin yang lebih reliable dengan kondisi kita.
Dan satu lagi.
Ya tadi Pak Firdaus katakanlah kurang reliable.
Tapi kemarin juga ada ketika konferensi pers ada sempat sedikit perdebatan antara Menteri PUPR dengan Pak Anies Baswedan tentang aliran sungai.
Kita ikuti dulu perdebatannya.
Banjir di awal tahun 2020 mengagetkan warga Jakarta dan sekitarnya.
Setelah merayakan malam pergantian tahun, warga Jakarta dan sekitarnya diguyur hujan lebat lebih dari 6 jam.
Banjir pun terjadi di sejumlah wilayah Jakarta.
Lebih dari 19.000 warga pun mengungsi.
Menanggapi banjir di Jakarta, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono menyoroti tentang normalisasi yang belum sepenuhnya dilakukan di Sungai Ciliwung.
Mohon maaf Bapak Gubernur.
Selama.
Dalam penyusuran Kali Ciliwung.
Nyata yang Kali Ciliwung yang sudah kita sepanjang 33 km.
Yang sudah ditangani normalisasi 16 km.
Di 16 km itu kalau kita lihat, insya Allah aman dari luapan.
Tapi yang belum dinormalisasi tergenang.
Nah, ini kita harus.
Gubernur akan diskusikan untuk membuat program itu.
Menanggapi hal tersebut, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan bahwa apa pun yang dilakukan di Jakarta tidak akan berfungsi maksimal jika tidak ada pengendalian air dari daerah pegunungan di selatan Jakarta.
Saya harus berpandangan nih Pak Menteri.
Karena tadi Bapak menyampaikan.
Jadi selama.
Air dibiarkan dari kawasan selatan.
Masuk ke Jakarta.
Dan tidak ada pengendalian dari selatan, maka
Apa pun yang kita kerjakan di kawasan pesisir.
Termasuk di Jakarta.
Tidak akan bisa mengendalikan airnya.
Kita sudah menyaksikan.
Di bulan Maret yang lalu.
Di kawasan Kampung Melayu.
Yang sudah dilakukan normalisasi.
Itu pun mengalami banjir yang cukup ekstrim.
Itu ada pada pengendalian air.
Sebelum masuk ke kawasan.
Bahwa sedang menyelesaikan.
Dan kalau dua bendungan itu selesai.

Volume air yang masuk ke kawasan pesisir.
Orangnya bukan di sini.
Banjir bukan permasalahan baru di Jakarta dan sekitarnya.
Untuk menanggulangi banjir,
Dibutuhkan kerjasama antara pemerintah.

Duduk bersama bukan hanya untuk menyelesaikan masalah banjir saat ini.
Tapi juga untuk anak cucu nanti. Tim.

Indonesia.
Jangan bingung.
tim liputan cnn indonesia
Setelah tadi normalisasi versus naturalisasi.

yang membuat publik bingung
Baru dijalankan.
baru dijalankan enam belas km
Kemudian hal itu dibantah oleh Gubernur Anies.
Bahwa ini biang keroknya ada di hulu dan itu urusan Pak Menteri lah.
Karena hulu kan urusan pemerintah pusat dan pemerintah daerah lain.
Bisa dijelaskan apa sih dispute-nya ini di mana nih Pak Fir?
Sebetulnya apa yang dikatakan Pak Basuki bahwa kesepakatan yang dibikin oleh pemerintah DKI Jakarta.
Dengan pemerintah pusat pada tahun 2013, pasca banjir 2013 itu adalah.
Kita akan menangani masalah tata kelola air kita di Jakarta dan di sekitarnya itu mulai dari hulu sampai ke hilir.
Di hulu ini tanggung jawab pemerintah pusat karena lintas provinsi bernegosiasi dengan kota kabupaten yang ada di hulu.
Di antaranya adalah ya kita memberikan dorongan untuk mengendalikan tata ruang yang ada.
Jangan ada konversi lagi dari ruang resapan ke ruang binaan yang mengakibatkan limpasan lebih tinggi ya.
Yang kedua adalah kita membangun waduk retensi.
Lalu kemudian tanggung jawabnya pemerintah DKI Jakarta itu adalah.
Membereskan saluran, di antaranya saluran Kali Ciliwung tadi.
Sehingga beban dari hulu nanti itu sudah mengalir lancar sampai ke muara tadi.
Yang disebut dengan normalisasi sepanjang 33 km dalam tahap awal tadi.
Tiga km itu semuanya ada di wilayah DKI, Pak?
Semua, semua DKI semua. Oke. Ya.
Dan itu tanggung jawabnya Pemprov DKI Jakarta sesuai dengan kesepakatan awal untuk membebaskan lahan kiri dan kanannya.
Km itu dari mana ke mana, Pak, yang sudah beres dan apa yang membuat itu beres?
Apakah normalisasi ataukah naturalisasi seperti yang dikatakan Gubernur Anies?
Dari pinggir jalan tol Simatupang sampai ke Manggarai.
Itu 16 km.
Lalu kemudian 33 km tadi itu kan sungainya berbelok-belok ya. Kemudian kiri kanan kita kerjakan ya.
Lalu kemudian ya pemerintah DKI Jakarta pada sampai tahun 2017.
Sangat komit sekali untuk membebaskan lahan tadi.
Itu yang menyebabkan bahwa kita berhasil mencapai 16 km tadi.
Tapi begitu berganti dengan Gubernur Anies, beliau tidak mau mengikuti konsep normalisasi.
Mau pakai naturalisasi sehingga kemudian tidak mau ya membebaskan lahan untuk sisa yang 17 km tadi. Gitu.
Inilah yang menyebabkan bahwa normalisasi akhirnya tidak selesai.
Seberapa punya dampak bagus sih, Pak?
16 km itu mungkin Anda ceritakan dulu banjir banget atau sekarang tambah banjir atau gimana 16 km?
Apa yang terjadi dulu dan sekarang di 16 km ini?
Dan apa yang dilakukan kepada 16 km ini sebenarnya?
Dulu di segmen 16 km tadi itu ya menyempit.
Di kiri kanannya ada hunian.
Kemudian sedimentasi terjadi di sepanjang saluran tadi.
Yang dilakukan apa?
Dilebarkan, dipasang turap, diperkuat kiri kanan sehingga tidak longsor nanti.
Kemudian dilakukan pengerukan.
Dibersihkan dari sampah dan sebagainya.
Sehingga kapasitas angkut sungai tadi akan menjadi lebih besar.
Lalu kemudian di tempat yang belum dinormalisasi kan masih ada yang lebarnya cuma tinggal ya 8 meter kan.
Ada yang malah 4,5 meter menyempit kan.
Dulu zaman dulu lebar sekali sebelum ada diokupasi.
Jadi kalau kemudian airnya yang 16 ini sudah lancar, tapi dia menyempit.
Sama dengan jalan tol habis masuk ke jalan biasa gitu.
Bottlenecknya di sana.
Dan sekarang 16 km itu yang sudah dinormalisasi itu betul-betul tidak banjir kan?
Ya udah pastilah karena kita tinggikan turapnya, kita lebarkan ini logikanya simpel.
Mana aja tuh Pak Fir?
Ya mulai dari Simatupang tadi.
Yang 16 ya, kita bicara 16 dulu, Pak.
Sampai kemudian mendekati ke kampung apa ke apa namanya Cililitan.
Dan sisa Cililitan ke sini kan kita belum berhasil menyelesaikannya kita kan.
Lagi-lagi bicara 16 apa sisanya berapa tuh Pak? Berapa?
Sisanya 17 km itu.
Hambatannya karena memang berat sekali, negosiasinya mahal sekali, atau perbedaan policy sebenarnya?
Ya, buktinya waktu yang 16 km pertama kita kan nggak ada masalah.
Tapi ketika kemudian Gubernur Anies tidak mau dengan pola normalisasi.
Dia mau naturalisasi, dia nggak mau bebaskan.
Apakah mungkin Pak kebijakan yang berbeda itu bisa menghentikan proyek nasional atau inisiasi agreement antara pemerintah pusat dan pemerintah DKI yang dibuat sebelumnya untuk bisa menormalisasi aliran sungai ini?
Ini harusnya kan jadi proyek bersama, harusnya jadi komitmen bersama.
Kenapa kok bisa ganti pimpinan terus kemudian ganti kebijakan?
Karena kita kan ya ibu kota NKRI ini kan Jakarta.
Undang-Undang 29 tahun 2007 mereka punya kewenangan.
Walaupun pemerintah pusat juga punya tanggung jawab.
Dan pembagian tugas tadi itu bagian dari bagaimana pemerintah pusat ya mendelegasikan ya kewenangan ke pemerintah DKI Jakarta atau pemerintah kota kabupaten lainnya gitu.
Ya, kalau dalam keadaan emergency mungkin saja pemerintah kemudian mengambil kembali.
Namanya ya kewenangan tadi demi apa?
Demi menyelamatkan ibu kota.
Memungkinkan nggak dengan kondisi kalau memang ini tidak jalan?
Anda melihat setelah ada banjir satu, banjir dua, kali ini banjir yang besar sekali gitu misalnya ya.
Ini akan berubah nggak kebijakannya atau melihat oh ini kayaknya perlu juga nih memang harus.
Saya tidak tahu apakah Gubernur Anies akan berubah.
Saya tidak tahu.
Di antaranya dia dan Tuhan ya.
Tetapi kemudian kalau kita melihat kepentingan yang lebih jauh lagi.
Ya seharusnya pemerintah pusat bisa mengambil alih tadi.
Kita simulasikan Pak Firdaus, 17 km yang belum dinormalisasi berarti bottlenecknya ada di situ.
Tadi Pak Anies mengatakan, Pak, tolonglah yang paling penting itu di hulu.
Bangunlah waduk secepat-cepatnya, bersihkanlah Depok dan Bogor supaya kami juga daerah pesisir ini nggak kebagian beban gitu.
Misalnya Pak, waduk sudah jadi di Ciawi, Bogor Depok bisa diatasi.
Apakah dengan 17 km ini jika sustain tidak diapa-apakan itu Jakarta bebas dari banjir juga?
Ciawi Sukamahi itu menampung ya bagian ke upstreamnya kan.
Ke downstreamnya kan tidak ada, tetap akan melimpas ke sini kan.
Makanya saya katakan ini nggak bisa dikerjakan segmented.
Pemerintah itu sudah melakukan kajian yang sangat dalam sekali dan mengundang pakar-pakar terbaik di negeri ini.
Dan nggak mungkin pemerintah pusat kemudian mengambil keputusan yang gegabah gitu.
Tetapi kemudian jika ada dimensi politik lain yang mempengaruhi ini, itu saya tidak tahu.
Anda lihat itu dimensi politik ya?
Yang membuat ini.
Sebetulnya kalau kita bisa lihat jejak digital.
Ya, bagaimana ketika kampanye Gubernur Anies ya melakukan ya semacam apa namanya kampanye yang menyalahkan pemerintah pusat.
Malah kemudian kalau viral belakangan ini adalah ya narasi-narasi yang mengatakan bahwa ya ini melawan sunatullah, kemudian ya dan lain sebagainya.
Tapi kan sekarang terbukti.
Bahwa apa yang dikatakan Gubernur Anies, setidaknya kejadian tanggal 1 ini menunjukkan bahwa.
Anies tidaknya harusnya paham bahwa dia ya terlalu berani untuk berspekulasi.
Oke, tadi kita bicara mengenai rekayasa lingkungan Pak, rekayasa bagaimana normalisasi itu rekayasa lingkungan lah kurang lebih seperti itu dan teknologi juga.
Kita ada rekayasa rekayasa lain, salah satunya adalah rekayasa teknologi dan infrastruktur untuk bisa membuat banjir ini lebih teratasi.
Tapi kita akan break dulu, kita akan kembali usai jeda tetap di Breaking News CNN Indonesia.
CNN Indonesia Breaking News.
Oke, kita bicara rekayasa, rekayasa, rekayasa untuk bisa menangani banjir karena sunatullahnya Jakarta ada di dataran rendah, Pak.
Jadi mau nggak mau terima air banyak dari laut juga banyak.
Pak Firdaus, saya ingat sekali beberapa tahun lalu kita sempat ngobrol cukup panjang.
Ada banyak sekali konsep konsep yang bisa.
Dilakukan untuk bisa mengatasi banjir.
Infrastruktur dan teknologi bisa dilakukan.
Salah satunya adalah di tunnel, pembangunan gorong-gorong raksasa. Bisa.
Bisa ditampilkan nggak?
Nah, ini dia nih.
Ada pertanyaan nih Pak dari Detik nih Pak.
Jakarta kebanjiran lagi.
Ini Pak Firdaus nih saya yakin jadi aktor intelektual juga di balik gorong-gorong raksasa ini.
Ide seberapa moncer ide ini bisa membantu mengatasi banjir dan apa yang membuat ini
Waktu kita tawarkan MPDT, Multipurpose Deep Tunnel atau ya namanya.
Itu pasca banjir tahun 2007.
Karena pada saat itu kita selalu ribut.
Pertama adalah masalah kemacetan.
Kedua adalah masalah krisis air.
Terutama adalah kekurangan air baku.
Ketiga adalah menyangkut masalah banjir.
Tiga hal ini, tiga masalah perkotaan ya yang membutuhkan penyelesaian.
Kalau bisa bersamaan.
Karena memang tidak orang mungkin dapat air tapi kemudian ya jangan sampai macet.
Atau sebaliknya ya air dapat tapi banjir di mana-mana, akhirnya juga macet juga kan.
Untuk bisa menambah air baku kita butuh bikin kanal Kalimalang baru.
Karena Kalimalang sekarang kan terbatas kapasitasnya.
Butuh lahan baru untuk bikin saluran baru.
Untuk bisa mengatasi macet, kita bikin jalan lagi.
Jalan layang, kemudian bikin subway dan sebagainya gitu kan.
Tapi tetap kita berpacu dengan beban tambahan aktivitas mobilitas manusia.
Lalu untuk mengatasi banjir kita butuh sungai baru.
Sungai baru itu adalah ya bikin sungai baru gitu kan.
Tiga tiga hal ini bisa diintegrasikan dengan tidak terkendala pembebasan lahan.
Tiga-tiganya lahan.
Kuat ini Pak.
Ini deep tunnel ini ilustrasinya.
Kita bikin sungai baru tapi di bawah tanah.
Kita bikin jalan baru tapi di bawah tanah.
Ini ada dua, ada jalan satu, jalan dua, dan di bawahnya air gitu Pak ya?
Kita butuh saluran baru untuk air baku, kita bikin di bawah tanah.
Seberapa reliable ide ini untuk Jakarta, Pak?
Ini ibu kota Jakarta lahan tadi krisis susah banget.
Mau bikin sodetan aja susah banget.
Mau bebasin 17 kilo aja. Makanya. Susah.
Karena ini kan tidak terkendala dengan pembebasan lahan, karena ini di bawah tanah.
Di kedalaman ya minus 18 sampai 35 meter di bawah di hilirnya gitu.
Seberapa reliable ide ini Mbak untuk Jakarta dibanding konsep naturalisasi misalnya yang kita lihat bagus sekali itu tadi?
Jadi logikanya simpel sekali.
kita menambah sungai baru
Kita menambah sungai baru tanpa membebaskan lahan.
Kita bikin jalan baru tanpa membebaskan lahan.
Kita bikin saluran baru tanpa bebaskan lahan.
Kalau ditanyakan bahwa reliable-nya udah tiga hal yang diadres oleh satu isu pembebasan lahan dijawab oleh terowongan.
Studinya sudah jalan, Pak?
Hanya kan persoalannya adalah bahwa biayanya makin lama makin mahal.
Dulu ketika pertama kali saya gagas itu tahun 2000.
Pak Firdaus sudah bicara ini.
Itu biaya cuma 14 triliun.
Ketika tahun 2013 kita hitung kembali sudah membengkak 33 triliun.
Kalau sekarang kita hitung ulang kembali mungkin sudah mendekati 50 triliun.
Jadi padahal sebetulnya logikanya saya jelaskan waktu itu.
Banjir tahun 2007 kita kerugian 9,7 triliun.
Satu kali banjir tok.
Banjir tahun 2013 kita kehilangan hampir 11 triliun.
Ya, kalau dua banjir saja digabung jadi satu, itu sudah selesai di tunnelnya.
Tapi karena memang manajemen kita selama ini manajemen by accident.
Kalau udah celaka baru kita diskusikan.
Kalau udah kejadiannya bencana baru kita ribut.
Beda dengan orang di Malaysia, beda dengan orang di Singapura.
Mereka manajemennya by planning.
Ya, semuanya dikelola dengan baik berdasarkan rencana tadi.
Tapi saya ingatkan ide ini ketika Presiden Jokowi baik sebagai gubernur.
Ataupun ketika menjadi presiden.
Ini idenya cepat dicetuskan dan diumumkan ke publik bahwa ini akan jalan.
Apa yang selain biaya yang mahal?
Apa yang membuat ini nggak jalan, Pak Fir?
Tadi ketika pemerintah DKI Jakarta sudah mengusulkan ke pemerintah pusat.
Pada saat itu kebetulan presidennya Pak SBY dengan Menteri PU-nya.
Karena lebih percaya dengan Kanal Timur dan sebagainya gitu ya.
Begitu Pak Jokowi kemudian jadi presiden.
Ya, lalu kemudian ini mau diteruskan oleh gubernur.
Dalam proses itu terjadi pergantian gubernur.
Gubernur Anies ya sepertinya tidak tertarik untuk meneruskan.
Kenapa? Karena ini domainnya di pemerintah.
Kenapa? Karena terkait dengan transportasi dan sebagainya.
Ada di pemerintah DKI Jakarta gitu.
Oke, lagi-lagi problem koordinasi dan problem perbedaan visi dan kebijakan itu, Pak ya.
Ya, perbedaan visi, kemudian kelemahan kemampuan berkoordinasi ini salah satu hambatan kita dalam menyelesaikan persoalan lingkungan, persoalan perkotaan yang terjadi di Indonesia.
Koordinasi antara Jakarta.
Oke, kita bicara koordinasi, Pak.
Berarti kan Jakarta ini tidak sendiri.
Tadi Pak Anies bilang ya di atas dong Pak Basuki diurus lah.
Kita nih pesisir gitu.
Ini koordinasi seberapa kunci Pak dalam bisa menangani.
Banjir di Jakarta.
Baik oleh pemerintah pusat dengan pemerintah penyangga penyangga.
Dan sudah sejauh mana jalannya sekarang?
Kalau evaluasi Anda seperti apa?
Sangat menentukan sekali.
Kenapa? Karena kemauan kepala daerah tadi untuk berkoordinasi untuk bikin tim menyelesaikan masalah bersama itu menentukan.
Sebuah gagasan bisa diwujudkan.
Ya, pemerintah pusat akan mendorong.
Akan memberikan bantuan bantuan sifatnya teknis.
Selama urusan politik, urusan kemudian kebijakan di daerah bisa diselesaikan oleh masing-masing kepala daerah tadi.
Problemnya di mana sih, Pak?
Pemerintah pusat kan pasti kan sudah, ayo dong kita sudah sering undang kumpul.
Bahkan apa namanya studi studi, bahkan rencana rencananya sudah disepakati bersama.
Apakah itu semuanya jalan atau ada yang tidak jalan dan problem koordinasi itu kuncinya ada di mana?
Ya, sebagian jalan terkait dengan misalkan ya transportasi.
Tapi kemudian terkait dengan Banjir.
Ini Pak soal banjir ya Pak.
Ini memang sulit sekali untuk dituntaskan. Kenapa?
Ya, adanya kepala daerah yang berganti berbeda.
Periodenya gitu kan.
Sehingga komitmennya juga kemudian juga tidak sama gitu, beda.
Dulu saya ingat gubernurnya waktu itu masih zamannya Rano Karno.
Di Banten waktu itu dengan Wagub Rano Karno dengan gubernur ya.
Di sini ada Ahok.
Ya, dengan Jarod.
Mereka satu frekuensi.
Tapi di Jawa Barat ada Aher yang beda frekuensi.
Ya, jadi ini membuat ya koordinasinya akan juga punya kalkulasi-kalkulasi politik tertentu mungkin yang kita tidak tahu gitu. Nah,
Dulu zaman Orde Baru, bupati, gubernur itulah di appointed.
Dipilih, ditunjuk oleh presiden.
Sehingga kepala daerah tunduk dengan perintah dari pusat.
Sehingga apa pun juga dengan mudah dilakukan.
Tapi ketika kita masuk ke alam demokrasi, kemudian otonomi daerah.
Ya, masing-masing punya egonya sendiri-sendiri gitu.
Dan yang lucu lagi bahwa pergantian pimpinan kepala daerah itu tidak seragam.
Ya, lalu kedua ya latar belakang politik berbeda.
Jadi ini bagian kompleksitas yang membuat ya kita seakan-akan terpasung.
Untuk saat ini untuk kondisi saat ini aja misalnya.
Pemerintah pusat dengan konfigurasi politik, konfigurasi visi antara kepala-kepala daerah.
Pemerintah pusat, Pemprov DKI, pemerintah Pemda Banten, Pemda Jawa Barat.
Termasuk kota kota penyangganya Bekasi, Bogor, Depok, dan macam macam.
Anda lihat punya visi yang sama?
Terutama DKI tidak.
Buktinya aja naturalisasi dengan normalisasi beda visinya.
Jadi ya bagaimana ya mengharapkan kota-kota lain, kabupaten lain juga akan sama dengan kita.
Kenapa? Yang the main actornya aja tidak sama kan dengan pemerintah pusat gitu.
Jadi ya sekali lagi ini hambatan ya politis yang sangat ini sekali.
Dan apalagi di menjelang 2024 ini akan semakin dinamis.
Jadi ini ongkos demokrasi juga ya.
Bahwa banjir yang kita alami mungkin saja ada hubungannya dengan ongkos dan perbedaan visi politik dari demokrasi.
Pertanyaan itu tadi juga keluar di off air dengan teman saya tadi gitu.
Apakah banjir ini kita ini korban karena apa?
Perbedaan visi politik antar kepala daerah.
Saya pikir mungkin saja.
Dan pemerintah pusat dengan mekanisme undang-undang yang dimiliki dan wewenang dan fungsi tugas yang dimiliki.
Belum bisa mengambil alih dan mengkoordinasi dan membuat semua menjadi punya benang merah visi yang sama.
Oke, pemerintah pusat sepertinya baik hati sekali.
Artinya begini, karena DKI itu kan daerah khusus ibu kota.
Yang dia punya undang-undang beda dengan provinsi lain.
Otonominya ada di tingkat satu, beda dengan daerah lain. Ya.
Pemerintah pusat tidak menggunakan powernya sebagai pemerintah pusat yang tinggi untuk mengambil alih kewenangan semuanya.
Pemerintah pusat memberikan ruang-ruang ya di mana kemudian pemerintah DKI Jakarta untuk bisa menyamakan persepsi untuk melihat persoalan persoalan bersama.
Tidak lagi persoalan DKI dengan pemerintah pusat, tapi melindungi Jakarta.
Memastikan Jakarta punya dignity sebagai kota yang mandiri.
Itu masalah dignity itu yang menjadi kurang lebih bisa jadi problem, bisa juga jadi apa kebaikan buat ibu kota Jakarta ya.
Pak Firdaus, yang terakhir sekali kalau kita dengar dari BMKG ini belum masuk puncak musim hujan.
Kita tahu kemarin saja di tahun baru kita mendapatkan bencana banjir yang cukup besar.
Apa yang perlu kita persiapkan?
Pemerintah pusat, pemerintah daerah, masyarakat.
Untuk bisa menghadapi katanya puncak musim hujan akan datang dalam beberapa saat lagi.
Presiden sudah menyarankan bahwa saatnya kita prioritaskan bagaimana menyelamatkan warga yang terdampak bencana tadi.
Menyelamatkan ibu hamil, anak-anak, bayi, dan orang tua, ya dan lain sebagainya.
Itu adalah high priority.
Kedua adalah kita memang gampang, kenapa? Kejadian ini ada di awal musim hujan.
Dan biasanya itu terjadinya nanti Januari akhir atau kemudian Februari awal atau kemudian mendekati ke bulan Maret.
Itu ketika puncak-puncaknya musim hujan.
Ini di awal sudah.
Ini baru di awal.
Tapi kini sapaan ini sangat ekstrim sekali.
Peluang probabilitas kejadian yang serupa dan bisa lebih masif lagi bisa saja terjadi dalam beberapa minggu ke depan.
BMKG kan sudah memberikan semacam warning ya.
Kita saatnya team up, kompak bersama-sama untuk mencari solusi yang sifatnya sustain, berkelanjutan.
Baik jangka menengah apa pun lagi jangka panjang.
Sementara itu, ya, tidak ada lagi upaya lain yang kita lakukan.
Membangun bendungan kan nggak bisa selesai semalam.
Membuat turap normalisasi juga nggak bisa diselesaikan dalam 2 hari.
Yang bisa kita lakukan di antaranya adalah melakukan rekayasa cuaca.
Yaitu membuat hujan buatan.
Ini pun juga tidak semudah yang kita bayangkan.
Kalau arah angin, kecepatan angin tidak bersahabat, boro-boro dia akan membantu meringankan curah hujan, malah dia menambah curah hujan.
Dan itu bisa buah simalakama.
Bisa lebih parah.
Yang berikutnya lagi apa?
Ini yang dari dulu saya ingatkan.
Jangan lupa memperbaiki pompa yang ada.
Dan jangan segan menambah pompa yang ada.
Pompa kita ini saat ini kapasitasnya kan nggak lebih dari 500 meter kubik per detik.
Dulu saya pernah menjawab sebuah pertanyaan.
Kira-kira butuh berapa?
Besar kapasitas pompa total yang kita butuhkan.
Saya mengatakan minimum 2.500 meter kubik per detik.
Saat ini kita kan 460 sekian.
Wah, jauh dari ideal ya, Pak.
Lalu kita tidak punya pompa yang sifatnya mobile.
Dengan jumlah yang besar debitnya.
Sekarang mungkin cuma 25 sampai 28 meter kubik per detik.
Butuhnya berapa? Butuhnya 500 meter kubik per detik.
Ini yang seharusnya dilakukan oleh pemerintahan.
Ya, Anies dalam dua
Tahun terakhir ini dalam rangka apa?
Dalam rangka kemudian hal-hal yang bisa dia selesaikan.
Dengan anggaran yang ada itu diselesaikan.
Rekayasa di situ ya, anggaran disetorkan atau dititik beratkan pada itu.
Supaya mengantisipasi banjir dalam jangka pendek.
Dan kalau jangka panjangnya duduk bersama sering-sering.
Visi politik masing-masing disingkirkan dulu lah.
Yang paling penting adalah bagaimana kita punya komitmen bersama untuk bisa mengatasi banjir.
Untuk jangka panjang? Karena kita nggak mau juga Pak Jakarta terus menerus ini.
Jadi kita udah latihan berkali-kali kok nggak jago-jago.
Biasanya kalau main bola atau tentara latihan berkali-kali jadi jago, kita malah nggak.
Terima kasih Pak Firdaus atas perbincangannya.
Demikian breaking news CNN Indonesia.
Pada malam hari ini saya akan undur diri.
Dan setelah ini akan dilanjutkan oleh rekan saya Dea Intan Kartika. CNN Indonesia.